Nah, kalau begitu, sekarang kita latihan.
Sekarang mari kita lakukan.
Aku tunjuk Nyi Asih.
Sebagai lurah di kampung ini.
Dia bisa memimpin kalian.
Terima kasih, Gusti Ratu.
Keputusan Gusti adalah keputusan kami juga.
Terima kasih, Gusti Ratu.
Sudah kita cari ke mana-mana.
Tapi tak kunjung kita temukan.
Raden.
Lebih baik kita menyebar.
Raden, Raden.
Sana saya.
Teh, ke sana, Den.
Nya.
Jangan mengaturku, Paman.
Tapi kalau kita tidak menyebar.
Kita akan menyebar.
Aku.
Amal euy.
Jadi indah terasa.
Euy, aduh.

Raka, bagaimana keadaan Raka saat ini?
Jauh lebih baik, Rai.
jauh lebih baik rai
Menguasai jurus Brajamusti, Rai.
Dan Raka tidak sanggup menahannya, Rai.
Rai Surawisesa menguasai jurus Brajamusti.
Terakhir kali yang aku ingat.
Rai Surawisesa dibawa oleh Resi Maung untuk diobati.
Karena dia mempelajari jurus Brajamusti dengan cara yang salah.
Namun, ternyata dia malah menguasai jurus itu.
Rai Surawisesa, apa yang terjadi denganmu, Rai?
Yunda, aku tidak bisa mengendalikan jurusku.
Rai Surawisesa? Kenapa Rai Surawisesa kerasukan, Resi?
Raden Surawisesa mempelajari jurus Brajamusti dengan cara yang salah.
Tanpa lebih dulu dilembari dengan tenaga dalam.
Lalu bagaimana keadaannya sekarang, Resi?
Seluruh aliran darahnya terbalik.
Akibat jurus itu.
Tapi jika dibiarkan sebelum matahari tenggelam.
Nyawanya sudah tidak bisa diselamatkan.
Tetapi Rai Surawisesa belum menguasai jurus itu dengan sempurna.
Atau dia belum mengeluarkan jurus itu dengan sempurna.
Aku pernah mendengar bahwa kekuatan jurus Brajamusti bisa menghancurkan tenaga dalam.
Namun, jika tenaga dalam Raka tidak terlalu parah,
Berarti jurus yang mengenai Raka itu tidak sempurna.
Tetapi yang menjadi pertanyaanku adalah.
Mengapa Rai Surawisesa ke sini, Rai?
Raka, aku semakin yakin, Raka. Gagak Lumayu.
Lumayu kemari mencari.
Tetapi dia tidak mempunyai kesaktian.
Akibat terkena jurus Brajamusti.
Rai Surawisesa berada di sini.
Berarti dia ingin mengejar Rai Kian Santang, Raka.
Di sini disebutkan.
Sebelum kita menguasai jurus Brajamusti.
Kita harus mempelajari dulu dua jurus dasarnya.
Yaitu jurus Braja Sengkala dan jurus Braja Geni.
Waktu Nyai mencoba jurus Brajamusti.
Aliran darah Nyai hampir terkunci.
Siapa pun yang mempelajari jurus Brajamusti.
Tidak akan pernah bisa selamat.
Sebelum menguasai dua jurus dasarnya.
Sekarang kita latihan.
Sekarang mari kita lakukan.
Jurus Braja Sengkala.
Semua orang di kampung ini sudah mengetahui bahwa aku ratu.
Sebaiknya aku meninggalkan kampung ini segera.
Dan melanjutkan perjalanan.
Apakah Gusti Ratu
Lantaran saya teh salah berbicara.
Aku tidak marah.
Memang ada baiknya paman mengatakan hal itu.
Aku tidak bisa menolak jabatan lurah tersebut.
Kalau Gusti Ratu tidak marah dengan saya.
Kalau begitu Gusti Ratu.
Untuk menemani Gusti Ratu dalam perjalanan.
Lebih baik berdua.
Lengser yang menemani Gusti Ratu.
Aku juga senang kalau paman ingin menemaniku.